Wali Kota Bandung Ridwan Kamil meluncurkan gerakan salat subuh berjamaah.
Yang ditujukan untuk anak muda Muslim di kota Bandung Minggu pagi.
Gerakan sholat subuh berjamaah ini merupakan bentuk semangat baru Kota Bandung.
Untuk membangun bangsa melalui penguatan fisik dan kekokohan mental.
Minggu pagi, suasana Masjid Raya Jawa Barat di kawasan alun-alun Kota Bandung
Dipenuhi masyarakat dari berbagai usia dan lapisan untuk melaksanakan salat subuh berjamaah.
Gerakan salat subuh berjamaah ini rencananya akan rutin digelar minimal satu kali dalam seminggu.
Nantinya akan merambah ke sekitar 4.000 masjid di Kota Bandung.
Gerakan ini bertujuan untuk menggugah hati masyarakat.
Khususnya anak muda Bandung, agar lebih bersemangat membangun kekuatan rohaninya.
Sekaligus menyatukan umat Islam.
Dalam syariat Islam, sholat yang paling sulit itu kan sholat subuh lah ya.
Sehingga kalau sholat subuh ini bisa berjamaah di masjid.
Itu bisa dilakukan menandakan bahwa kekompakan warga ini ternyata masih terjaga, kan kira-kira begitu.
Nah, ditambah dengan situasi nasional yang cenderung menghangat dan memanas.
Kita ingin mendinginkan suasana itu, mendamaikan di tempat yang paling sejuk.
Yaitu ya tempat ibadah khususnya di masjid. Sejarahnya dari kota.
Seusai meluncurkan gerakan salat subuh berjamaah,
Ridwan Kamil atau yang akrab disapa Kang Emil memberikan ceramah.
Warga yang hadir mengapresiasi gerakan yang baru diluncurkan ini.
Mereka mengaku sengaja datang ke masjid setelah ada imbauan dari wali kota.
Kebetulan baru pertama kali ini karena ada himbauan dari Pak Ridwan.
Insya Allah nanti lebih sering lagi berjamaah sholat subuh.
Ya, saya sangat tanggap positif sekali tentang adanya gerakan ini.
Karena kita dapat menyatukan umat Islam.
Gerakan salat subuh yang perdana diluncurkan ini juga diisi pemberian bingkisan menarik.
Oleh Wali Kota Bandung kepada jemaah yang datang bersama keluarga.
Diharapkan semua elemen masyarakat termasuk aparat kewilayahan dapat menyebarkan gerakan ini.
Guna mewujudkan Kota Bandung yang kondusif dan memiliki akidah yang kuat.
Keberkahan bisa melangkahkan.